Bergeser untuk bagaimana untuk perjalanan di luar domestik, yaitu penerbangan seperti di bus, kereta api, dan juga kapal.
Langsung saja kita lihat aturannya.
Yang pertama kita ke kereta api terlebih dahulu. Anda wajib patuhi protokol kesehatan.
Kemudian dilarang makan dan minum selama perjalanan.
Wajib menyertakan kartu vaksin.
Kemudian tentunya dokumen kesehatan PCR atau juga bisa antigen.
Kemudian kita bergeser ke bus.
Bagaimana Anda yang ingin melakukan perjalanan melalui bus atau dengan moda transportasi ini?
Patuh terhadap prokes, kemudian dilarang makan dan minum, menyertakan kartu vaksin, dan juga dokumen kesehatan PCR dan antigen.
Yang membedakan antara bus, kemudian kereta api dengan kapal adalah untuk kapal wajib menyertakan aplikasi atau download.
Aplikasi Peduli Lindungi.
Dan kita harapkan memang semua penumpang, baik itu domestik penerbangan, kemudian juga bus, dan juga kereta api termasuk kapal bisa patuh terhadap protokol kesehatan yang berlaku di tanah air selama masa PPKM.